Jangan, Yudhakara. Jangan bunuh aku.
Dia membawa Surawisesa dariku.
Aku kembali ke Pajajaran.
Jadi benar ini Ratu Junti.
Dari awal pun aku tahu.
Kalau ini adalah kau.
Masuk ke dalam.
Tentu saja aku siap.
Sirinya dibuang dulu.
Yang bisa menyembuhkan ibundaku.
Sebentar, Kisanak.
Aku akan melihat dulu dengan mata batinku.

Dari hasil penglihatanku.
Kau harus mencari dedaunan yang berwarna aneh.
Dan beraroma agak menyengat.
Di sekitar hutan.
Di ujung kampung ini.
Daun apa itu?
Itu terdengar sangat aneh.
Luka yang dialami ibumu sangat.
Itu diakibatkan karena luka dalam.
Lalu setelah aku mendapatkan daun itu.
Apa yang harus kulakukan?
Kau harus merebusnya, Kisanak.
Lembar daun itu.
Kau harus rebus dengan 5 gelas air.
Lalu kau jadikan sebanyak dua gelas.
Kau minumkan kepada ibumu.
Berapa lama pengobatan harus berlangsung?
Lakukan hal itu selama 7 hari.
Jangan sampai telat satu hari pun.
Akibatnya akan fatal.
Tenanglah, Nanda Prabu.
Simpanlah amarahmu, Nanda Prabu.
Tetapi aku bersumpah.
Aku akan membunuh.
Orang-orang yang telah menyerbu kerajaan Pajajaran.
Tenanglah, Nanda Prabu.
Tolong tahan diri, Nanda Prabu.
Saat ini Pajajaran sangat genting.
Kian.
Santang, Syekh.
Kian Santang menghina.
Ke mana dia sekarang?
Pengecut sekali dia.
Nanda Prabu, Nanda Prabu.
Raden Kian Santang saat ini.
Sedang mencari keberadaan ibundanya.
Raden Kian Santang sudah mendapatkan buktinya.
Bahwa yang dimakamkan dulu bukanlah ibundanya.
Melainkan kedebong pisang, Nanda Prabu.

Aku
Jadi selama ini sia-sia apa yang kulakukan bersama Ibunda Kentering Manik.
Ternyata Ibunda Subang Larang masih hidup.
Sekarang yang harus kita lakukan adalah di mana Kian Santang.
Kita harus mencarinya.
Kian Santang saat ini pergi ke Istana Kumbang.
Untuk mencari Ratu Junti.
Patut diduga Ratu Junti mengetahui tentang ibundanya.
Jadi dia pergi ke Istana Kumbang.
Kelak aku pikirkan bagaimana cara membuat mereka tidak pernah kembali lagi ke Pajajaran.
Surawisesa telah kabur dariku.
Surawisesa kabur.
Biarkan Surawisesa kabur, nanti kita urus.
Sekarang urus yang lebih penting lagi.
Pisahkan tawanan laki-laki sama perempuan.
Sungguh tak tega aku melihatmu diperlakukan seperti itu.
Hatiku teriris-iris kepedihan melihatmu, Raden.
Tidak, tidak, tidak, Prahasini.
Sebaiknya aku tidak memikirkan Raden Walang Sungsang.
aku akan menemukanmu
aku akan menemukanmu
Aneh sekali.
Kenapa mereka memisahkan tawanan perempuan dan laki-laki?
Sepertinya mereka hanya mencari perempuan.
Tapi siapakah itu?
Sepertinya Bunda dalam bahaya.
Aku harus memeriksa Bunda di luar.
Aku belum selesai.
Ada yang aneh dengan tingkah tabib ini.
Kenapa dia seolah-olah menahanku agar tidak keluar menemui ibunda di luar?
Aku harus tetap memastikan anak muda ini tetap berada di sini.
Sebelum semua rencana berhasil dijalankan.
Kau adalah tabib.
Bunda. Sudah, bereskan ini semua.
Apa yang kalian lakukan, Paman?
Jangan ikut campur kamu.
Paman, apa yang kalian lakukan itu salah.
Tunggu dulu, Paman.
Orang yang ingin kau bunuh bukanlah Ratu Junti.
Aku.